Dan Rabu esok ribuan wisatawan mancanegara akan menghadiri festival yoga, tari, dan juga musik dunia yang berlangsung selama 5 hari.
Acara yang bertajuk Bali Spirit Festival ini mengambil tempat di Desa Kemenuh Gianyar, Bali.
Bali Spirit Festival 2016 yang ke-9 ini akan berlangsung mulai Rabu hingga Minggu.
Bali Spirit Festival adalah perayaan global yoga, tari, dan juga musik dunia yang menawarkan peremajaan dan juga inspirasi untuk semua peserta.
Dan festival kali ini menyediakan lebih dari 230 kelas yoga setiap hari.
Selain yoga, ada juga meditasi, seminar, penyembuhan, serta tari dan juga musik bersama.
Bali Spirit Festival telah memberikan sumbangsi pendapatan daerah dan dalam 5 tahun terakhir sedikitnya 19 miliar rupiah masuk ke kas daerah.